Bayi kamu itu memang nggak nendang.
Udah deh, gak usah drama.
Mama tenang.
Mama istirahat aja ya.
Kamu tidur aja ya. Ya.
Lebih baik kamu keluar sekarang.
Daripada mama kembali histeris.
Gara-gara ingat kejadian yang tadi.
Sylvia itu orang jahat.
Dia itu selalu membenci kita, nak.
Dia akan seperti itu.
Selama Sylvia masih hidup.
Dia gak akan.
Melihat kamu bahagia bersama Afif.
Kamu itu gak punya.
Masa depan bersama Afif, Bella.
Ceraikan Afif, Bella.
Reno itu adalah laki-laki yang baik.
Dia selalu mengunjungi Wama.
Waktu Mama di rumah sakit jiwa.
Dia selalu memberitahu Mama.
Tentang keadaan kamu.
Dia sudah memberikan kekuatan.
Buat Mama, Bella.
Dia itu sangat mencintai kamu, Bella.
Kamu harus lupain Afif.
Menikahlah dengan Reno.
Kamu pasti akan bahagia bersama Reno, nak.
Mama tahu kan?
Aku gak bisa ngelakuin itu, Ma.
Mama tahu kamu sangat mencintai Afif.
Tapi cinta itu gak cukup.
Kamu harus bahagia, Bella.
Kamu harus punya kepastian dalam hidup kamu.
Mama selalu melihat penderitaan sama kamu, Bella.
Mama benar, Dek.
Itu untuk kebaikan kamu.
Dan juga Syifa.
Kondisi mama sudah mulai membaik.
Setiap hari yang Mama pikirkan cuma kamu, Bella.
Menikahlah dengan Reno.
Afif itu sudah memiliki istri.
Dan istrinya itu sangat diterima oleh keluarga Arta.
Sedangkan kamu, Bella.
Kamu sudah melahirkan anaknya Afif.
Tapi apa yang kamu dapatkan?
Kamu tetap tidak bisa diterima di keluarganya sana.
Bahkan Afif gak bisa kan.
Bawa kamu pulang ke rumahnya.

Bella.
Mama cuma pengen kamu bahagia.

budak bangun tenang saja
Mama kenapa?
Gak doain aku sama Afif?
Aku tahu Afif sangat mencintai aku.
Dan aku juga mencintai Afif.
Sampai saat ini kita masih bertahan.
Yang harus aku lakuin adalah.
Menjadi keluarga seutuhnya.
Kasian Bella, dia pasti sangat sedih dan terluka.
Ternyata kamu tuh gila harta.
Berhasil mengeruk uang anak saya 2,5.
Luar biasa ini keluarga.
Maksud Tante apa?
Anak saya berhasil mentransfer ya.
dua lima m ke rekening kamu
Sadar nggak kamu tuh?
Nih, aku bikinin teh buat kamu.
Bayi di dalam perut aku nendang-nendang.
Ya ampun, lucu banget sih.
Afif, lihat deh.
Bayi di dalam perut aku nendang-nendang.
Sakit tahu ditendang-tendang gitu, pelan-pelan dong.
Bayi dalam perut aku nendang-nendang terus.
Kamu itu jangan ngada-ngada, Cynthia.
Belum siap untuk nendang-nendang.
Jadi kamu jangan halu.
Kalau aku bela.
Pasti kamu nunggu bayinya untuk nendang lagi.
Bayi kamu itu memang nggak nendang.
Udah deh, gak usah drama.
Bella habis bicara dengan ibu saya.
Tante Saira pasti sangat sedih karena kejadian tadi.
Ibu saya minta Bella untuk bercerai dengan Afif.
Lalu menikah dengan Pak

Jika memang nanti Bella benar-benar bercerai dengan Afif.
Apa Bapak mau menikah dengan Bella?
Mungkin ini yang diinginkan Mas Iko dan Tante Syaira.
Tapi jika ini bukan keinginan Bella, aku nggak mungkin maksa.
Aku gak mau menjauhkan Bella dari aku dan anak-anakku.
Saya tahu, Pak, bahwa Bapak mencintai Bella.
Dan saya juga yakin bahwa Pak Reno bisa membahagiakan adik saya, Bella.
Aku akan merasa sangat berdosa jika aku memaksa Bella bercerai dengan Afif.
Yang aku inginkan hanyalah kebahagiaan Bella.
Dan aku tahu dia akan sangat bersedih jika dia berpisah dengan Afif.
Saya sudah pernah bilang ke Pak Reno bahwa cinta itu harus diperjuangkan, Pak Reno.
Aku punya satu rahasia tentang seorang wanita yang harus.
aku punya satu rahasia tentang seorang wanita yang harus